Inilah kondisi banjir yang menggenang di Desa Mujurlor,
Kecamatan Kroya, Cilacap, Senin pagi.
Banjir yang mulai terjadi pada Minggu malam ini.
Menggenangi jalan-jalan desa serta sejumlah permukiman penduduk.
Banjir yang diakibatkan oleh hujan deras yang mengguyur selama beberapa hari ini.
Telah merendam lebih dari 700 rumah penduduk yang tersebar di Desa Mujurlor ini.
Ketinggian air banjir antara 30 cm hingga 1 meter.
Bahkan, beberapa di antaranya air masuk ke dalam rumah.
Kondisi ini membuat perabotan rumah mereka ikut terendam air.
Banjir yang melanda wilayah ini sulit untuk hilang.
Karena sungai sebagai tempat pembuangan air justru meluap.
Akibat tak mampu menampung derasnya hujan.
Beberapa warga yang rumahnya terendam banjir hanya bisa pasrah dengan kondisi ini.
Banyak dari mereka tetap bertahan meski kondisi rumahnya terendam banjir.
Desa Mujurlor selama ini menjadi daerah langganan.
Banjir jika musim hujan tiba karena luapan air dari Sungai Tipar Kroya.
Banjir. Ini satu kadus dari 8 RT itu tergenang banjir, hampir keseluruhan, hampir 80% lah, hampir tergenang air semuanya. Ketinggiannya sampai berapa, Pak? Ketinggiannya kalau yang agak tinggi ya setengah meter, ini yang paling parah wilayah-wilayah sini.
Sampai 1 meteran. Sampai 1 meteran. Berarti pada masuk ke rumah ya? Pada masuk ke rumah.
Jadi sebagian warga pada numpang yang agak tinggi pindah ke tetangganya.
Yang belum tergenang air rumahnya.
Banjir yang terjadi ini juga membuat beberapa binatang juga ikut terbawa banjir.
Seekor ular kobra berhasil ditangkap warga saat tersangkut jaring milik warga.
Alat penangkap ikan itu dari jala ini.
Pas diambil ada ularnya. Ada ularnya.
Diselamatkan oleh warga.
Takut nanti masuk ke rumah warga, kita selamatkan. Gitu. Cepat.
Ini nggak susah nggak tadi nangkep itunya?
Cepat lari apa gimana ularnya?
Melawan ke kita.
Oh, tadi melawan. Iya.
terdiri penangkep gitu ya
Hingga kini hujan masih terus mengguyur wilayah Cilacap, Jawa Tengah.
Sehingga warga harus lebih waspada.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.
Sementara itu, banjir yang merendam sejumlah kawasan pemukiman di sepanjang Kali Bekasi pada Minggu kemarin berangsur surut.
Warga mulai membersihkan rumah dan lingkungan dari lumpur.
Permukiman di wilayah Satria Mekar, Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat dilanda banjir pada Minggu sore.
Kini sejumlah warga terlihat sibuk membersihkan rumah dan juga lingkungan.
Beberapa warga lain pun sibuk membersihkan perabot dagangan dan rumah tangga.
Warga kesulitan menyingkirkan lumpur di sepanjang jalan dan lingkungan tempat tinggal.
Air PDAM yang tersedia.
Tidak cukup untuk membersihkan rumah dan lingkungan.
Sementara itu, sejumlah warga korban banjir terpaksa mengungsi ke sebuah gedung sekolah.